Gimana ya cari foto papanya Jesse?
Masih dengan perasaan.
masih dengan perasaanku
masih dengan perasaanku
masih dengan perasaanku
masih dengan perasaanku
masih dengan perasaanku
masih dengan perasaanku
iya udah aku langsung conservative
masih dengan perasaanku
ya udah oke
ini udah aku untuk ini ya mama
Langsung berangkat kantor ya.
Yaudah, oke. Yaudah aku anterin ya.
Ini kalau bandel.
Nggak istirahat, tolong marahin aja nih.
Ya, mama akan jagain.
Tapi nggak mungkin mama marahin dong.
Pokoknya jangan khawatir.
Mama akan jagain Andin.
Udah kamu kerja di sana.
Papa berangkat dulu ya.
Papa jangan khawatir.
Aku ajak mama istirahat.
Ajak mama istirahat ya.
Temenin mama ya.
Papa berangkat dulu ya.
Udah, saya berangkat dulu ya.
Ma, kita ke kamarnya istirahat.
Ini kalau mama nggak ada adik balon biru.
Kamu loncat ya di pangku mama ya.
11 jadi ketemu di mana?
Saya ke sana sekarang ya.
Gerbangnya buka.
Baik, Pak Bos.
Pak Bos, tunggu sendirian.
Lah kalau bertiga sama kita.
ini mak desaf tapan
Ya.

Nya.
Ah.
Lumayan.
Aku tanya resepsionis dulu.
Saya mau tanya.
Mobil saya udah diantar ke sini belum ya?
Udah, Pak, mobil Pak Randy semalam diantar ke sini.
Sudah di parkiran, Pak.
Ini kunci mobilnya, Pak.
Makasih ya.
Ma, aku mau ambil HP dulu ya.
Mama antar ya, Mama antar.
Padahal aku udah pengalaman patah hati berulang kali.
Tapi ternyata tetap sakit ngalaminnya lagi.
Kemarin pas kamu datang.
Saya malah tidur.
Saya udah pulang dari rumah sakit.
Sekarang saya di apartemen.
Untuk datang ke sini.
Soalnya saya masih belum boleh untuk keluar keluar.
Kepala saya masih sakit.
Mungkin hari ini.
Akan menjadi yang terakhir kalinya.
Aku bertemu dan bicara dengan Mas Randy.
Papanya.
Jessy.
Kok gak ada sih?